Layanan cabang, ATM, dan mobile banking sudah kembali normal.
Coba aja kalau teman-teman media yang punya mobile banking dicoba aja.
Sekarang pasti sudah up ya layanannya dan dapat digunakan oleh para nasabah untuk melakukan transaksi seperti biasanya.